Kita beralih ke informasi lainnya, sejumlah elemen ormas akan menggelar aksi bela Palestina di Monas, Jakarta Pusat.
Dan para peserta aksi sudah berdatangan di Masjid Istiqlal, Jakarta Pusat sejak Kamis malam.
Aksi bela Palestina yang akan berlangsung sejak Jumat pagi ini rencananya akan diawali dengan sholat subuh berjamaah.
Selain sholat subuh berjamaah, aksi akan diisi dengan zikir bersama, orasi sejumlah tokoh, pembacaan pernyataan sikap, dan diakhiri dengan sholat Jumat.
Aksi ini merupakan bentuk protes terhadap keputusan Presiden Amerika Serikat Donald Trump yang akan memindahkan kedubes Amerika Serikat ke kota Yerusalem.
Sejumlah peserta aksi baik dari sekitar Jakarta hingga luar Jakarta mulai berdatangan di Masjid Istiqlal sejak Kamis malam.
Sementara itu sebanyak 35 personil gabungan TNI Polri akan dikerahkan untuk pengamanan aksi bela Palestina ini.
Sejumlah kendaraan taktis dan water cannon juga telah disiagakan di sekitar kawasan Monas.
Seluruh kekuatan ini nantinya akan disebar di sekitar kantor Kedubes Amerika Serikat di Jalan Medan Merdeka Selatan maupun di sekitar Masjid Istiqlal.
Selain mengerahkan personal bersenjata lengkap, ada pula pasukan polisi bersorban yang siap menjaga seluruh kegiatan penyampaian aspirasi massa aksi bela Palestina.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini aksi bela Palestina di kawasan Monas,
Kita sudah terhubung dengan
Rekan kita koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama. Selamat pagi, Dika.
Dika, bagaimana persiapan aksi bela Palestina di Monas pagi ini? Kapan rencananya para massa ini akan melakukan orasinya?
Ya, selamat pagi Aldi dan juga Fani.
Aksi Bela Palestina ini bahkan sudah dimulai sejak 2 jam yang lalu atau sejak pukul 4 pagi.
Dimulai dengan sholat subuh berjamaah di lapangan Monas.
Dan seperti yang bisa Anda saksikan saat ini masa
Sudah mulai menyemut masuk ke area lapangan Monas.
Saya melaporkan dari sisi kiri Stasiun Gambir.
Dan ini juga menjadi salah satu titik berkumpulnya masa yang sudah datang beriring-iringan.
Bahkan tadi saya sempat memantau masa sudah menyemut mulai dari kawasan Cikini, Jakarta Pusat.
Dan juga dari kawasan Kebon Sirih untuk masuk ke lapangan Monas dan bergabung bersama rekan-rekan lainnya untuk mengikuti aksi.
Yang rencananya akan berlangsung.
Sampai pukul 13 waktu Indonesia Barat nanti, Fani dan juga Aldi.
Saat ini masa setengah membacakan ayat suci Al-Quran dibacakan oleh sekitar 1.000 orang.
Dan ini nanti akan dilanjutkan dengan zikir bersama dan juga orasi untuk mengecam keputusan Presiden Amerika Serikat Donald Trump.
Yang akan memindahkan kedutaan besar mereka dari Tel Aviv ke Yerusalem pada tanggal 14.
Mei nanti atau bertepatan dengan ulang tahun ke-70 kemerdekaan Israel yang artinya pula bertepatan dengan semakin panjangnya penderitaan.
Atau rasa sakit hati yang dirasakan oleh rakyat Palestina, Fani dan juga Aldi.
Ya Dika, apakah sudah ada informasi ini ormas mana saja yang bergabung dalam aksi hari ini dan tokoh siapa saja yang akan ikut dalam orasi yang ada hari ini?
Dari rilis yang kami terima, memang aksi ini diinisiasi oleh Bahtiar Nasir.
Yang juga menginisiasi gerakan-gerakan aksi bela Islam seperti gerakan 212 dan juga gerakan-gerakan atau aksi-aksi lainnya.
Ada sejumlah aliansi yang tampak sudah tiba, tetapi tampaknya tujuan mereka satu sama untuk mengecam keputusan Presiden Donald Trump.
Yang akan memindahkan kedutaan besar mereka dari Tel Aviv ke Yerusalem.
Dan juga untuk mendukung terus kemerdekaan dari Palestina yang sampai saat ini memang masih terus diperjuangkan.
Tadi kalau kita berbicara tentang keamanan sendiri, tadi saya sudah melihat pengamanan yang cukup ketat dilakukan di depan Kedutaan Besar Amerika Serikat sejak pukul 6 pagi tadi.
Bahkan akses jalan untuk menuju ke Kedutaan Besar Amerika Serikat pun sudah ditutup.
Jadi kendaraan dari arah Tugutani diluruskan ke arah stasiun Gambir.
Dan memang aksi hari ini pun ditanggapi dengan cukup serius oleh Kedutaan Besar Amerika Serikat di Jakarta dengan tidak membuka akses mereka.
Tidak membuka layanan bagi layanan paspor, imigrasi dan juga lain-lain.
Yang biasanya memang dilakukan sejak pagi hari.
Dan kita masih akan terus menantikan seperti apa nanti jalannya aksi.
Kita tentu berharap aksi ini akan berlangsung dengan damai.
Dan tidak ada friksi-friksi yang terjadi baik di kawasan lapangan Monas ataupun juga di depan Kedutaan Besar Amerika Serikat.
Amin, sesuai dengan namanya, aksi damai.
Mardika Utama, koresponden CNN Indonesia melaporkan dari Monas.
Kami tunggu informasi terbaru dari Anda.